Cuaca ekstrem yang diproyeksi terjadi sampai Agustus mendatang beresiko terhadap pertanian.
Gagal tanam dan gagal panen mengancam.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan bilang mengantisipasi dampak ini,
Pemerintah akan mengimpor 3,6 juta ton beras.
Skenario impor beras disiapkan pemerintah untuk memastikan ketersediaan dan harga sembako tetap stabil.
Pemerintah sudah memutuskan impor beras, kalau nggak salah tahun ini berapa ya?
Juta tentu itu untuk persiapan ya, karena ini ada perubahan iklim, cuaca ekstrim.
Di Filipina saya dengar sudah berapa tuh? Sudah 40.
Nah iya, kita kan sudah 34 kan? Kita sudah 34, biasanya 32.
Berikutnya, Saudara, Presiden Joko Widodo memastikan stok beras aman.
Meski Indonesia sudah mulai memasuki musim kemarau.
Jokowi bilang stok beras di Bulog saat ini mencapai 1,6 juta ton.
Pemerintah juga sedang membangun sumur pompa untuk mengantisipasi cuaca ekstrim.
Banyak memang sudah meludak beras lokal dengan harga Rp12.000 sampai Rp13.000.
Saya kira ya harganya baik.
Ya artinya dari angka inflasi juga akan turun kan.
Kalau stok di Bulog sendiri sekarang ada 1,6 juta.
Yang biasanya kita stok itu hanya maksimal, itu biasanya hanya
1,2 atau yang sering itu di bawah 1,5.
Ratus ribu rata-rata stok kita ini 1,6 stok di Bulog.
Coba dicek ke Bulog, benar nggak 1,6?
Tapi apa pun untuk kemarau ini kita telah mengantisipasi dengan membangun.
Membuat sumur-sumur pompa di titik-titik yang kemungkinan sudah kita hitung akan kekurangan air.
Terutama di titik-titik yang berkaitan dengan pertanian, dengan beras.
Sudah dimulai oleh Kementerian Pertanian dan Kementerian PU.
Sementara itu, Saudara, BPS mencatat
Pada triwulan pertama tahun 2024.
Pertumbuhan sektor pertanian tanaman pangan tertekan sangat dalam.
Sampai minus 24,75% secara tahunan.
Tren pertumbuhan negatif ini sudah terjadi sejak awal 2022.
PLT Kepala BPS Amalia Adininggar Widyasanti bilang,
Penurunan produksi komoditas pangan terjadi karena fenomena iklim El Nino.
Pertanian terkontraksi sebesar 3,54% disebabkan oleh penurunan produksi komoditas pertanian pada awal tahun 2022.
Khususnya tanaman pangan karena fenomena El Nino yang berpengaruh pada paruh kedua tahun 2022.